Kementerian Ketenagakerjaan menggelar penganugerahan penghargaan keselamatan dan kesehatan kerja atau K3 Awards tahun 2023 bagi perusahaan dan para gubernur selaku pembina K3.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah menjelaskan, tantangan ketenagakerjaan terus berkembang sehingga K3 harus menjadi perhatian bagi dunia kerja di Indonesia.
Kementerian Ketenagakerjaan menggelar penganugerahan penghargaan keselamatan dan kesehatan kerja atau K3 Awards tahun 2023 bagi perusahaan dan para gubernur selaku pembina K3.
Proses penganugerahan dilakukan di Jakarta pada Kamis sore.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah menjelaskan tantangan ketenagakerjaan terus berkembang seiring dengan perkembangan dinamika dunia usaha dan industri, sehingga K3 harus menjadi perhatian bagi dunia kerja di Indonesia.
menteri ketenaga kerjaan ida fauziah menjelaskan tantangan ketenaga kerjaan terus berkembang seiring dengan perkembangan dinamika dunia usaha dan industri sehingga k tiga awards tahun dua ribu dua puluh tiga bagi perusahaan dan para gubernur selaku penganugerahan penganugerahan k tiga
Pembinaan K3 di wilayahnya masing-masing. Penghargaan K3 yang diberikan
Pada perusahaan yang telah berhasil mencapai kecelakaan nihil.
Penerapan sistem manajemen K3 atau SMK 3.
Pencegahan dan penanggulangan HIV/AIDS di tempat kerja.
Serta pencegahan dan penanggulangan COVID-19 di tempat kerja.
Ya, banyak yang kita usahakan ya.
Mulai tentu pertama dari komitmen dari perusahaan kami.
Dari top management.
Akan kegiatan yang selamat.
Dan itu diturunkan lewat program-program.
Kemudian sampai ke kegiatan-kegiatan di lapangan.
Kemudian juga dilakukan verifikasi, inspeksi, dan seterusnya.
Sehingga semua berkelanjutan.
Sampai semuanya merasa aman dan selamat untuk bekerja.
Selain itu, penghargaan juga diserahkan pada gubernur selaku pembina K3 di daerah.
Ya, masing-masing perusahaan kan kita dorong untuk membangun sistem masing-masing.
Saya kira pemerintah perlu memberikan reward dan punishment ya.
Dan salah satunya kan rewardnya ini.
Bagi perusahaan-perusahaan yang tidak memberikan perhatian.
Kita mesti memberikan sanksi tegas kepada mereka.
Sekali lagi tadi karena ini urusan hak asasi manusia.
Maka proteksi itu harus dilakukan.
Adapun data yang disampaikan Menaker Ida Fauzia.
Perusahaan yang memperoleh nihil kecelakaan kerja tahun ini.
Perusahaan yang memiliki program.
Diharapkan agar pencapaian penghargaan K3 ini dapat memotivasi pimpinan perusahaan lainnya.
Mempertahankan kinerja K3.